Anda kembali bersama kami. Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut menggelar latihan tempur laut di perairan Laut Jawa.
Selain untuk mengukur kesiapan tempur armadanya, latihan ini juga sekaligus menguji kapal baru yang dimiliki Komando Armada 1, yakni KRI Semarang.
Namun sayangnya informasi ini sekaligus harus menutup kebersamaan kita pagi ini.
Saya Iqbal Kurniadi. Terima kasih Anda sudah bersama kami. Selamat pagi, selamat beraktivitas dan sampai jumpa. Rabu 13 Maret, sebanyak 7 buah kapal perang TNI Angkatan Laut berlayar menuju perairan Laut Jawa. Ketujuh kapal perang itu
Perang mencapai sekitaran perairan Pulau Karimun Jawa. Tembakan meriam dari masing-masing kapal menggempur sasaran berupa Pulau Sundul yang disimulasikan sebagai kapal musuh. Penembakan ini merupakan bagian dari latihan tempur yang digelar Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut.
Latihan perdana di tahun 2019 ini berguna untuk mengukur tingkat kesiapan unsur tempur Armada 1 TNI AL.
Terlebih lagi, pada akhir tahun nanti rencananya akan digelar latihan akbar TNI Angkatan Laut, yaitu Armada Jaya.
Selain penembakan, sejumlah skenario latihan lainnya juga digelar, termasuk latihan manuver taktis.
Tak kalah penting adalah latihan pembekalan ulang di laut.
Pada latihan ini, kapal-kapal diharuskan.
Mampu mengirim perbekalan termasuk bahan bakar dalam keadaan berlayar di lautan.
Latihan ini cukup beresiko karena masing-masing kapal harus berlayar dalam jarak yang sangat dekat.
Latihan lainnya yang cukup penting adalah latihan evakuasi medis yang melibatkan Pusat Penerbangan TNI Angkatan Laut.
Skenarionya adalah memindahkan pasien dari satu kapal ke kapal lainnya.
Karena KRI Semarang merupakan kapal bantu rumah sakit, maka skenario ini pun sekaligus menguji kesiapan kapal, sekaligus awak dan tim medisnya.
Sehingga dengan kapal baru ini saya selaku
Pimpinan Kotama Pembinaan Kesiapan Tempur Unsur, saya perlu tahu seberapa jauh kemampuan tempur kapal ini.
Karena ini kapal baru dan baru sekarang ini kita uji kesiapan tempurnya.
Nah, sekaligus saya manfaatkan untuk unsur-unsur lain Koarmada ini, sekaligus untuk juga melaksanakan latihan kesiapan tempur ini.
Sehingga saya dapat melihat secara menyeluruh bagaimana kesiapan kesenjataannya, kesiapan permesinannya, kesiapan badan kapalnya.
Yang lebih khusus.
Lagi bagaimana kesiapan personil pengawak kapal-kapal ini, tentunya supaya profesionalismenya lebih meningkat.
KRI Semarang sendiri merupakan kapal bantu rumah sakit yang dibuat oleh galangan PT PAL di Surabaya, Jawa Timur.
Selain bisa menampung lebih dari 600 prajurit dan tank, kapal ini juga dilengkapi kontainer medis.
Sehingga kapal ini juga bisa dioperasikan untuk penanggulangan bencana.
Kapal sejenis ini sangat dibutuhkan lantaran Indonesia adalah negara yang rawan terhadap bencana.
Sementara kapal rumah sakit selama ini yang dimiliki baru satu buah.
Profesionalitas seorang prajurit hanya bisa dicapai melalui latihan, latihan, dan latihan.
Dan latihan yang dilakukan pun harus berjenjang, bertingkat, dan terukur.
Dan latihan tempur laut kali ini pun dilakukan adalah untuk menyambut latihan berikutnya yang jauh lebih besar dan lebih kompleks.
Tim Liputan CNN Indonesia.